Adalah 500 meter dari titik koordinat yang hilang. Lebar, lebar, lebar.
Stop, stop, stop. Sebentar, sebentar, tenang nanti semua. Ini buka, buka. Halo? Halo? Apa? Nggak tahu deh bang, soalnya itu ada di seberang gue tuh balkonnya, tapi masih pada nyodorin handphone. Ini adalah bagian dari black box. Black box itu bukan hanya ini isinya, ada satu lagi. Iya, halo, halo.
Apakah ini voice data atau flight data? KNKT yang mengerti. Jadi ini sudah saya temukan.
Oleh tim SAR gabungan.
Baik dari Angkatan Laut, Basarnas, maupun yang lain, BNP, BPPT, dan KNKT.
KNKT saya serahkan, ini tugas beliau berikutnya untuk memproses. Mudah-mudahan bagian yang lain segera kita.